Belasan pekerja seks komersial Kamis malam terjaring razia petugas Satpol PP Pasuruan.
Mereka diamankan saat sedang menunggu tamu hidung belang di kawasan wisata Tretes.
Satu persatu wisma di kawasan Tretes, Pasuruan yang diduga dijadikan tempat mesum digeledah petugas polisi Pamong Praja.
Belasan PSK yang sedang menunggu tamu pun tak berkutik saat petugas mendatangi wisma mereka.
Dari data petugas, PSK yang terjaring merupakan wajah baru yang berasal dari luar daerah seperti Jember, Jombang, Lumajang, Malang, hingga Cilacap.
Diduga mereka sengaja datang ke kawasan Tretes mengais rejeki saat pergantian tahun baru.
Pasalnya kawasan Tretes dikenal sebagai kawasan prostitusi terselubung di Jawa Timur.
Tujuan kami adalah ingin membentuk daerah Prigen.
Itu adalah daerah wisata keluarga, sehingga kita tidak ingin daerah itu dirusuhi oleh beberapa pelaku PSK.
Usai didata, Pra PSK kemudian dibawa ke kantor untuk dimintai keterangan.
Razia PSK akan terus dilakukan petugas Satpol PP untuk mencegah semakin menjamurnya prostitusi terselubung yang kerap muncul saat pergantian tahun baru.